Selamat siang, Anda menyaksikan Go Mudik, saya Putri Ayu Ningtyas.
Dan berikut informasi mudik selengkapnya.
Satu minggu menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Mulai dipadati para pemudik.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya,
Kami ajak Anda sekarang bergabung dengan koresponden kami,
Nisa, bagaimana dengan pengamanan Bandara Soekarno-Hatta?
Sepanjang hari ini yang Anda lihat?
Ya, selamat siang Putri.
Saya masih berada di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan untuk masalah pengamanan memang ada peningkatan.
Dari personil yang disiapkan di Bandara Soekarno-Hatta.
Terkait dengan persiapan untuk pengamanan menjelang Lebaran.
Namun pengamanan yang terkait dengan insiden di Bandara Turki.
Tidak ada peningkatan personil.
Namun ada peningkatan atau pengetatan.
Dari seperti razia atau pengamanan.
Atau random search di mobil-mobil yang masuk ke dalam bandara.
Tapi ada juga salah satu yang unik.
Jika kita berbicara mengenai persiapan bandara.
Untuk membantu para pemudik mendapatkan pengalaman mudik.
Yang dapat dikatakan nyaman dan juga aman.
Yaitu ada di sebelah saya ini.
Salah satu yang unik dari customer service mobile ini.
Bisa kita lihat di bawahnya, Putri.
Ya, ini merupakan inline skate ya Mbak ya.
Rollerblade untuk biar lebih cepat untuk melayani para pemudik.
Dan passengers yang juga membutuhkan bantuan.
Boleh ceritakan Mbak bagaimana persiapan dari customer service mobile ini?
Dan juga duta larangan merokok.
Untuk situasi Lebaran pada tahun ini cukup ramai.
Kami kira kemarin H-10 sudah cukup ramai.
Ternyata Hamin 8 saat ini sudah cukup ramai.
Kami menggunakan sepatu roda biar fungsinya lebih cepat.
Membantu passenger yang membutuhkan bantuan.
Seperti menuju salah satu terminal.
Karena biasanya para passenger ini salah menuju ke terminal gitu.
Biasanya yang dibantu itu siapa aja sih Mbak yang biasanya membutuhkan bantuan?
Untuk yang dibantu kita lebih ke seperti orang tua yang butuh bantuan.
Kita lebih mengarahkan, tidak hanya mengarahkan.
Tapi kita sampai mengantarkan, Mbak.
Seperti itu, seperti anak kecil UM.
Kita mengantarkan sampai boarding lounge seperti itu, Mbak.
Ada berapa personel ini, Mbak, dari Duta Larangan Merokok?
Dan juga customer service yang siap untuk membantu para pemudik.
Untuk Terminal 1 sendiri kami siap 12 petugas.
Untuk customer service mobile dan 6 untuk duta larangan merokok.
Nah, untuk duta larangan merokok sendiri Mbak, itu seperti apa Mbak tugasnya?
Sebenarnya untuk tugas Duta Larangan Merokok sendiri itu adalah
Menjamin tidak adanya asap rokok di area bandara, terutama ruangan ber-AC ya.
Jadi kami ini hanya mengarahkan untuk para peks tidak merokok di.
Sembarang tempat gitu, Pak.
Gitu ya. Terima kasih ya Mbak dan selamat bertugas kembali.
Ya, itu dia laporan dari saya. Nampaknya memang dari customer service sendiri.
Dan Duta Larangan Merokok sudah sangat siap untuk melayani para pemudik.
Agar mendapatkan pengalaman mudik yang nyaman dan juga aman.
Dan kembali ke studio.
Terima kasih Anissa Pagi langsung dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.